Dokumentasi yang saudara ambil.
Selesai otopsi yang mulia.
Selesai otopsi pukul berapa?
Kurang lebih jam 2-an atau jam 3 yang mulia.
Bagaimana Susanto memerintahkan saudara untuk menghapus itu semua?
Jadi yang beliau sampaikan agar dokumentasi dikirimkan ke beliau semuanya.
Biar satu pintu, lalu kemudian di HP anggota sudah tidak ada lagi yang tersimpan.
Cukup satu pintu pelaporan dan penyimpanan file foto.
Kan kalau saudara tadi cerita foto foto yang saudara ambil bukan sesuatu yang signifikan.
Kenapa juga harus disuruh hapus?
Kenapa harus dihapus?
Tidak tahu, Yang Mulia.
Nah, saudara nggak bertanya apa sih masalahnya sampai harus dihapus?
Toh saudara hanya mengambil seperti yang saudara sampaikan tadi.
Hanya dokumentasi mengenai foto sama apa mengenai peti jenazah sama apa namanya hasil otopsi.
Kami tidak tanyakan, yang mulia.
Saudara tidak bertanya.
Tanya? Tidak tanyakan kepada Kombes Santo.